Suku Dinas Perhubungan Jakarta Timur meluncurkan aplikasi pengaduan parkir liar.
Aplikasi yang dinamakan Siparlibasi ini bertujuan melayani keluhan warga.
Atas maraknya parkir kendaraan di sembarang tempat.
Anda merasa terganggu dengan adanya parkir liar.
Kini Anda dapat melakukan pelaporan dengan aplikasi Siparlibasi.
Seperti apa mekanisme aplikasi Siparli Basi ini? Mari kita coba.
Sistem pelaporan parkir liar berbasis aplikasi atau Siparlibasi.
Merupakan terobosan suku Dinas Perhubungan Jakarta Timur.
Inovasi ini diluncurkan untuk melayani pengaduan warga terkait maraknya parkir liar.
Aplikasi yang baru dapat diunduh melalui Android ini terbatas untuk wilayah.
Di sepanjang Jalan Matraman Raya.
Mulai dari kawasan Gunung Antang,
Hingga Jalan Bekasi Barat Raya di depan Stasiun Jatinegara.
Aplikasi ini merupakan pilot project yang ke depannya akan mencakup seluruh Jakarta.
Warga menyebut positif adanya aplikasi pengaduan parkir liar ini.
Saya pun mencoba menjajal aplikasi ini.
Untuk dapat melakukan pengaduan.
Saya harus mengambil foto kendaraan yang parkir sembarangan.
Saya menemukan parkir liar di seberang Stasiun Jatinegara, Jakarta Timur.
Foto yang telah saya ambil tadi.
Selanjutnya saya unggah melalui aplikasi.
Dan saya juga harus memasukkan lokasi terjadinya parkir liar.
Kita akan lihat respon dari suku Dinas Perhubungan Jakarta Timur seperti apa.
Pengaduan parkir liar saya lakukan pukul 9.30 waktu Indonesia Barat.
Dan tanggal foto diambil yaitu Minggu 9 September 2020.
Sekarang pukul 11 waktu Indonesia Barat.
Dan ini berarti sudah 1,5 jam sejak saya melakukan pengaduan parkir liar.
Di lokasi tempat saya berdiri sekarang ini.
Saya belum mendapatkan notifikasi ataupun juga bagaimana tindak lanjut dari Suku Dinas Perhubungan Jakarta Timur.
Ataupun juga saya belum melihat petugas yang datang untuk melakukan pengamanan terhadap parkir liar di lokasi ini.